Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan berkomitmen untuk memperkuat kerjasama pengembangan dan pengelolaan Sistem Informasi Debitur atau SID.
Saat ini BI dan OJK tengah memasuki masa transisi pengelolaan dan pengembangan SID yang sejak 31 Desember 2013 telah dialihkan pada OJK.
Komitmen kedua lembaga diwujudkan melalui penandatanganan surat keputusan bersama antara Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo dan Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan Muliaman Hadad pada tanggal 3 Desember 2015.
Pengembangan sistem informasi debitur atau SID sendiri akan dilakukan secara bertahap.
Ketua OJK mengatakan penyempurnaan aplikasi SID kepada OJK.
Rencananya diselesaikan paling lambat akhir tahun 2000.
SID yang telah disempurnakan nantinya akan digantikan oleh sebuah sistem bernama Sistem Layanan Informasi Keuangan.
Sistem informasi yang terintegrasi dan lengkap itu bisa diakses penuh ya.
Baik oleh Bank Indonesia, oleh OJK, dan kalau menurut undang-undang OJK itu bisa diakses juga oleh lembaga LPS, Lembaga Penjamin Simpanan.
Alhamdulillah, berarti sore ini kita mencapai satu langkah kemajuan.
Karena tentu saja SID ini sesuai dengan Undang-Undang pasal 69 Undang-Undang OJK.
Seperti sudah kita ketahui, ke depan pengelolaannya akan di bawah Otoritas Jasa Keuangan.
Nyumbang utama informasinya perbankan.
Jadi BI yang sekarang BI dan OJK perjanjikan.
Jadi dari bank-bank.
Semua informasinya masuk ke kita.
Tapi BI pernah keluarkan peraturan Bank Indonesia yang sekarang dialihkan ke OJK.
Itu dimungkinkan untuk ada private registry.
Istilahnya LPIP, Lembaga Penyedia Informasi Perkreditan.
Nah, sistem informasi debiturnya sendiri kan udah lama kita bangun kan.
Pengalihan dari pengelolaan oleh Bank Indonesia kepada OJK.
Jadi nanti ke depan pengelolaan sistem informasi debitur itu akan oleh Otoritas Jasa Keuangan.
Pak Mulyaman OJK menegaskan bahwa akses dari lembaga-lembaga lain yang memerlukan informasi.
Itu lembaga-lembaga yang memerlukan informasi yang tersimpan di dalam sistem informasi debito.